Mulai 1 Januari 2023, pemerintah memperketat aturan ekspor minyak sawit mentah atau CPO.
Dengan mengurangi rasio pengiriman ke luar negeri untuk setiap ton sawit yang dijual di dalam negeri.
Kebijakan pengetatan ekspor CPO ini ditetapkan untuk memastikan pasokan minyak goreng cukup dan terjangkau di dalam negeri.
Kementerian Perdagangan menyebut eksportir akan diizinkan mengirim 6 kali lipat volume penjualan.
Atau lebih rendah daripada rasio saat ini, yakni 8 kali lipat.
Kebijakan ini akan terus dievaluasi secara berkala dengan mempertimbangkan ketersediaan dan harga minyak goreng.
Pemerintah mengantisipasi produksi yang melemah secara musiman pada kuartal pertama 2022.
Akibat kebijakan tersebut, harga minyak sawit berjangka Malaysia melonjak pada Jumat pekan lalu.
Dan mencapai level tertinggi sejak 1 Desember, yaitu 4.193 ringgit atau setara dengan 950,79 dolar.